Dengan kinerja sebesar 3,2 triliun rupiah akan digelontorkan kepada 56.115 sekolah swasta dan negeri.
Dengan kriteria khusus yang tersebar di lebih dari 33 ribu desa atau kelurahan dari seluruh Indonesia.
Masing-masing sekolah akan mendapatkan dana 60 juta rupiah per tahun.
Uang tersebut akan langsung dicairkan dari Departemen Keuangan ke sekolah-sekolah yang menerima bantuan.
Dana diprioritaskan kepada sekolah yang berada di daerah terpencil, perbatasan negara,
Memiliki tenaga guru honorer yang lebih banyak dibandingkan guru tetap.
Serta memiliki peserta didik yang berasal dari keluarga kurang mampu.
Nantinya dana BOS afirmasi dan kinerja itu dapat digunakan untuk pembayaran guru honorer.
Belanja kebutuhan pelajar dari rumah serta untuk kebutuhan alat kebersihan untuk pencegahan COVID-19 di sekolah-sekolah.
Untuk pertama kalinya sekolah swasta bisa mendapat bantuan BOS afirmasi dan BOS kinerja.
Jadi ketentuan baru BOS afirmasi BOS kinerja, dana yang sebesar 60 juta bisa per sekolah per tahun.
Untuk sekolah negeri dan sekolah swasta.